Udah ketemu belum rapotnya?
Ya tahu itu mana sungguh menegangkan. Berarti ini siapa dong?
Lah, santri baru. Udah sosokan ngambil rapot nih. Kok temen kita jadi banyak? Iya, gue juga bingung.
Ini apa, Pak De?
Mau nanya, kalau ninfa itu apa sih?
Oh, nimfa itu adalah tahap kedua yang terjadi dalam sebuah metamorfosis yang sempurna.
Nimfa itu tahap kedua yang terjadi dalam metamorfosis yang sempurna.
Jadi Pak D ada di sini bawa buku IPA cuma untuk ngasih tahu jawaban dari soal ujiannya Haikal. Iya.
Kok kayak ada suara berisik di luar ya?
pernah dengar gak suara berisik di luar
Nggak ada, Ustaz, nggak denger.
Eh, kuping kalian pernah dikontrakin kali ya?
Sepi banget kayaknya.
Masa gak denger suara kencing banget ribut-ribut di luar?
Ya, maaf Ustadz Musa. Jadi begini, Ustadz.
Pak D ini ternyata ada di sini untuk membantu keponakannya yang bernama Haikal menjawab soal ujian, Ustadz.
2 juta rupiah.
Karena kamu sudah berbuat curang, Haikal.
Khusus untuk mata pelajaran satu ini.
Jangan sedih dong, Bang.
Kalau lu orang sedih, Oe juga sedih.
Tapi Sun, kalau rapot aku jelek.
Kan yang ujian kemarin aku dapat nilai 0.
Oh, juga takut kan.
Semoga aja kita orang punya kesempatan untuk remedial.
Acun sama Haikal.
Kenapa sih muka-muka kalian tuh pada sedih banget?
Iya, itu mana sungguh menyedihkan.
Aku lagi mikirin gimana kalau rapot kita jelek.
Aduh, aduh, aduh.
Aku pasti bisa dimarahin tuh sama orang tua aku.
Kalau aku nggak dianggap jadi anak lagi sama ibu aku gimana?
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Juga kita diusir.
Lapar, aku juga lapar nih. Aku nggak mau jadi gelandangan. Aduh, udah gak punya tempat tinggal, nggak punya makanan.
Lapar banyak nyamuk lagi. Aduh, itu mana namanya sungguh kasihan. Wow, aku nyesel banget sumpah. Aku nggak belajar. Aku.
Ujiannya nggak bener, masih bercanda, main-main, nggak lulus. Tuh, aku pengen jadi orang yang sukses.
Tapi malah jadi gelandangan. Ujung-ujungnya lapar, minta duit. Oh juga kau, oh juga nggak mau jadi orang gelandangan. Nggak mau jadi gembel.
Iya, sama aku juga. Tapi gimana ya caranya biar kita nggak dimarahin sama orang tua, nggak.
Diusir dari rumah. Nilai rapot kita jadi bagus gitu. Iya, gimana ya?
Caranya? Pikir dulu, pikir. Sobri, ada apa sih kamu? Ya maaf, maaf.
Tapi aku punya ide. Apa tuh? Ah, gimana kalau kita umpetin rapot kita?
Aja. Nah, benar tuh. Kalau rapot kita nggak ada, pasti orang tua kita nggak bakal tahu kan? Iya.
Tapi itu bahaya, Sobri. Iya, bahaya, Sob. Iya, itu mana namanya sungguh bahaya banget. Daripada orang tua.
Kita tahu terus kita dimarahin, diusir, aku sih ogah. Sama sih. Itu bahaya, sob. Tapi aku setuju deh. Tapi gimana?
Gua yakin nih bro, kalau ini pesantren pasti banyak duitnya.
Serius lu, Bung Maling?
Mending jangan maling di pesantren ini deh.
Ah, lu kebanyakan mikir.
Yaudah, gue ikut lu, bro.
Waduh, waduh, waduh, waduh. Itu bocah siapa lagi tuh?
Wah, pakai berdiri depan gerbang.
Ngapain pada berdiri di situ aja?
Ini mohon maaf nih, ini kalian bukan maling kan?
Soalnya belakangan ini banyak orang yang mencurigakan.
Aduh Pak Satpam, kita ini sebenarnya kebetulan lewat di sini aja Pak Satpam.
Kita mau jalan dulu ya. Iya.
Ada urusannya mau buru-buru.
Tapi itu bocah ngomong apaan tadi ya?
Ah, gua nggak paham.
Pokoknya malam ini kita harus ke ruangan guru, oke?
Nanti kalau bisa ketahuan gimana, Kang?
Ya itu derita.
Makanya biar nggak ketahuan tuh kamu jangan berisik.
sudah satu dua tiga
Perhatikan.
Ada apa?
Enggak
Ini kalian berlima pasti maling nih.
Belum tahu saya dia.
Oh, tuh.
Oh, iya.
Pakai jatuh lagi.
Asun, Lukman, Sobri, Indra. Bener.
Ngapain malam-malam masih pada di luaran aja?
Udah begitu pakai tinja-tinjaan.
Kita itu lagi main.
Udah, jangan pakai main yang macem-macem.
Sekarang pada balik lagi ke kamar.
Saya mau ngelanjutin patroli again, again.
Eh, bocah.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Aduh, aduh.
Haikal, Sobri kan sudah bilangin.
Ini udah malam.
Jangan pada main beginian.
Jangan pada main ninja ninjaan.
Sekarang pada masuk kamar sana.
Kalau kagak mau nurutin saya.
cari semuanya rapotnya dimana

Juga lagi Lukman.
Udah tahu nyari rapot.
Depannya malah kursi.
Eh, kita itu nyari duit.
Bukan nyari rapor.

Udah ketemu belum rapotnya?
Tahu pada berisik, udah dah.
Jangan pada berisik. Mending kita cari rapotnya dulu.
Ya tahu, itu mana sungguh menegangkan.
Berarti ini siapa dong?
Lah, santri baru.
Udah sosokan ngambil rapot nih.
Kok teman kita jadi banyak?